Sebuah pohon besar di halaman perkantoran LIPI.
Jalan Juanda, Kota Bogor, Jawa Barat.
Tumbang ke jalan hingga menimpa tiga kendaraan yang melintas pada Minggu sore.
Bahkan, pohon jenis sapu tangan itu nyaris menghantam pagar gereja.
Yang berada di samping pintu 3 Istana Kepresidenan.
Selain merusak pagar kantor setempat,
Batang pohon juga menutupi arus lalu lintas.
Beruntung kejadian tak menelan korban jiwa.
Namun sejumlah penumpang mengalami syok berat. Lagi macet, nggak ada hujan, nggak ada angin, tiba-tiba roboh. Puak gitu, kita kaget di dalam, udah kita kira mati Pak di dalam.
Sementara petugas SAR gabungan langsung mengevakuasi.
Tiga bangkai kendaraan ringsek.
Serta memangkas dahan pohon yang melintang.
Korban alhamdulillah tidak ada, hanya menimpa 3 kendaraan roda 4. Kondisi saat ini seperti apa, Pak? Sudah clear? Kondisi saat ini alhamdulillah sudah kami tangani bersama. Diduga penyebab
Pohon tumbang akibat kondisinya lapuk termakan usia. Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.